Ini ada tiga yang tadi langsung dibuat oleh Chef Degan.
Tahu berapa produknya dijual di pasaran, sehingga tidak lagi dibeli di petani semurah-murahnya.
Apa mungkin persiapan yang bakal dilakuin kalau nantinya festival EDM skala besar gitu akan dihelat?
Termasuk salah satunya musik.
Bahkan sekarang misalnya stadion-stadion.
Selain kakak tadi ngomong ke Junas gitu ya.
Bahkan mungkin Waskita angkanya sudah sampai di atas 4 kali lah kira-kira begitu ya.
Kita berkontestasi itu terbiasa kok kita saling kritik, ya. Kita saling serang ide gagasan.